Saya udah pernah bilang sama kamu kan.
Ke mana pun kamu pergi.
Saya pasti akan kejar kamu dan temukan kamu.
Ini hidup kamu yang seharusnya.
Sisa hidup yang kamu pakai untuk membayar.
Apa yang sudah kamu lakukan kepada adik saya, Roy dan Andin.
Gimana keadaan kamu, Nak?
Mama benar-benar bingung.
Mungkin sebaiknya kamu memang menyerah saja.
Kamu pasti menderita di penjara.
Tapi dengan berlari terus seperti ini.
Apa kamu gak menderita?
Mama bener-bener gak tahu lagi Sa harus gimana.
Aku bikinin teh.
Buat kamu.
Yang bisa menghibur kita.
Pemirsa, kami masih menayangkan rekaman video amatir secara langsung.
Dari kamera warga setempat di Sukabumi. Mah, Elsa, mah.
Yang berkaitan dengan penangkapan model tersangka pembunuhan Elsa Anindita Prastia.
Ya Allah, Elsa.
Elsa udah tertangkap.
Berarti dia sekarang ada di kantor polisi. Aku mau ke kantor polisi sekarang, Pak.
Mama tenang dulu, Mama tenang dulu.
Aku harus lihat keadaannya dia, dia baik-baik aja.
Aku mau pergi sekarang.
Kamu tenang dulu, Ma. Ma. Aku.
Aku mau pergi.
Ternyata berakhir juga.
Waktunya sudah tiba.
Segala usaha gue untuk menghindari semua ini.
Ternyata berakhir seperti ini.
Sorry, Rick. Lo jadi ikut ngalamin semua ini.
Boleh saya izin bicara sebentar?
Saya udah pernah bilang sama kamu kan.
Ke mana pun kamu pergi.
Sampai kapan pun.
Saya pasti akan kejar kamu.
Dan temukan kamu, Elsa.
Ini hidup kamu yang seharusnya, Elsa.
Sisa hidup yang kamu pakai untuk membayar.
Apa yang sudah kamu lakukan kepada adik saya.